Berikutnya kebakaran lahan kilang Pertamina di Kabupaten Tuban.
Selasa pagi berhasil dipadamkan 24 unit mobil pemadam kebakaran.
Luas area yang terbakar diperkirakan mencapai 155 hektare.
Dengan kerugian mencapai 70 miliar rupiah.
Sebanyak 24 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan.
Ke lokasi kebakaran lahan kilang Pertamina di Desa Sumur Geneng.
Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban.
Setelah hampir 14 jam, petugas akhirnya berhasil memadamkan.
Kobaran api pada Selasa pukul 3 dini hari.
Dan hingga Selasa siang, petugas masih harus melakukan pembasahan.
Sebab bara api dan kepulan asap masih keluar dari bawah tumpukan kayu jati.
Kondisi ini membuat kepolisian belum dapat menggelar olah tempat kejadian perkara.
Dikarenakan area yang terbakar ini relatif panas dan berbahaya.
Belum diketahui secara pasti penyebab utama kebakaran.
Polisi memperkirakan lahan yang terbakar ini mencapai luas 155 hektar.
Sementara total kerugian ditaksir
Mencapai Rp70 miliar.
Api padam itu pukul 03 dini hari.
Kemudian sampai saat ini anggota masih kami perintahkan untuk ke lapangan.
Untuk berupaya membantu rekan dari Damkar untuk pendinginan api yang di sana.
Karena masih di bawahnya itu kayu-kayu tumpukan itu di bawah masih ada yang terbakar.
Luas yang terbakar kurang lebih.
Untuk olah TKP belum, kami belum berani olah TKP karena masih banyak api yang menganga di sana.